Ya, tidak hanya pensiunan, pegawai negeri sipil, TNI, serta Polri yang mendapatkan tunjangan hari raya atau THR.
Anggota Dewan alias anggota DPR juga menerima THR pada tahun ini.
Kebijakan ini sesuai dengan peraturan pemerintah atau PP nomor 19 tahun 2018.
Dalam PP tersebut, wakil ketua, kemudian anggota DPR termasuk dalam kategori pejabat negara sehingga berhak untuk mendapatkan THR.
Tak hanya itu, pimpinan MPR dan juga DPD juga ikut menerima jatah THR.
Untuk lebih jelasnya, kita akan lihat sama-sama rincian THR bagi anggota DPR, MPR, dan juga DPD.
Yang pertama, berdasarkan dari data Kementerian Keuangan, Ketua DPR memperoleh THR sebesar 26,6 juta rupiah.
Ini terdiri dari tunjangan paket sebesar 2 juta, kemudian tunjangan jabatan 18,9 juta.
Lalu ada tunjangan anak sebesar Rp201.000 dan juga tunjangan suami ataupun istri sebesar Rp504.000.
Dan gaji pokoknya sebesar 5,04 juta.
Selanjutnya kita akan lihat pimpinan DPR lain, yakni Wakil Ketua DPR yang memperoleh THR sebesar 22,8 juta.
Ini adalah rinciannya. Yang pertama tunjangan paket sama seperti Ketua DPR sebesar 2 juta.
Kemudian ada tunjangan jabatan sebesar 15,6 juta.
Lalu ada tunjangan anak dan juga tunjangan suami istri yang jumlahnya lebih kecil dari Ketua DPR sebesar 184.000.
Dan juga 462.000, sementara gaji pokoknya sendiri sebesar 4,6 juta.
Nah, itu tadi adalah pimpinan DPR.
Selanjutnya kita akan lihat bagaimana dengan anggota DPR.
Anggota DPR ini adapun besarannya THR yang diterima sebesar 16,48 juta.
Jadi mulai dari ketua, kemudian wakil ketua, dan sekarang anggota itu ada penurunan sekitar 2 sampai 3 juta.
Nah, rinciannya ini sendiri seperti pimpinan DPR, tunjangan paketnya sama sebesar 2 juta.
Sementara tunjangan jabatannya lebih rendah 9,7 juta.
Lalu tunjangan anak dan juga istri atau suami ini besarannya sama dengan wakil ketua DPR sebesar 168.000.
Sementara istri atau suami tunjangannya sebesar Rp420.000.
Gaji pokoknya sendiri adalah sebesar empat.

Nah, tidak hanya anggota ataupun pimpinan DPR yang menerima tunjangan hari raya.
Tapi ada juga kucuran tunjangan hari raya untuk pimpinan MPR dan juga DPD.
Ketua MPR sendiri menerima besarannya sama dengan Ketua DPR sebesar 26,6 juta rupiah.
Sementara wakilnya sama dengan wakil ketua DPR mendapatkan 22,8 juta rupiah.
Sementara pimpinan DPD besarannya lebih kecil dari
Dan DPR pimpinannya sebesar 20,68 juta.
Sementara anggota DPD sendiri menerima THR kisarannya.